Mei merupakan hari terakhir sebelum pelarangan mudik diberlakukan pemerintah.
Untuk itu, banyak warga yang menggunakan kesempatan ini untuk mudik lebih awal.
Karena kebetulan tanggal sebelumnya saya masih ada kerjaan yang harus diselesaikan.
Jadi saya selesaikan kerjaan baru bisa balik hari ini.
Per 5 Mei, jumlah penumpang meningkat menjadi lebih dari 10.000 orang.
Dari total 9.400 penumpang pada hari sebelumnya dengan 20 kereta yang akan diberangkatkan.
Meski jumlah penumpang lebih banyak.
Antrian calon penumpang yang akan melakukan tes swab antigen dan GeNose tidak sepanjang hari-hari sebelumnya.
Kepala Humas Daop 1 KAI Jakarta, Eva Hoirinisa mengakui.
Hal ini terjadi karena penumpang sudah melakukan tes swab sebelum ke stasiun.
Kalau kita lihat di H-1 saat ini, kalau kita lihat semuanya sudah jauh lebih kondusif.
Karena kebanyakan pengguna jasa ini sudah melakukan tes genos ataupun antigen itu sepertinya kemarin.
Jadi sekarang kalau kita lihat itu mereka pada saat datang sudah langsung masuk ke area boarding.
Hal inilah yang dilakukan Cita.
Ia memilih tes swab pada 4 Mei, sehari sebelum berangkat.
Saya tes di kantor kemarin sore.
Soalnya kalau di sini tuh pasti penuh, lihat aja itu ngantri gitu.
Saya soalnya kan sukanya buru-buru ya.
Jadi takutnya nggak ke apa namanya, nggak ke ini waktunya.
Jadi ya udah saya tes di kantor gitu.
Pemerintah resmi menerapkan larangan mudik pada 6 hingga 17 Mei mendatang.
Jadwal keberangkatan kereta pun dikurangi.
Dari 20 menjadi 7 keberangkatan hanya untuk keadaan mendesak.
Gita Miningrum, Yoga Aris, Jakarta.